Mayat kecil lagi. Ayo, Bagaimana? Apa yang terjadi? Menurut pandangan mata batin ambo, Nurmainah nyo bangkik balik. Jangan-jangan dia akan